Seorang pelaku pencurian sepeda motor di Kota Bekasi, Jawa Barat tewas di amuk massa.
Usai tertangkap tangan melakukan aksi pencurian motor.
Amuk massa terjadi saat pelaku pencurian sepeda motor ditangkap warga di Pasar Pagi Perumahan Mutiara Gading Timur.
Mustika Jaya, Kota Bekasi.
Pelaku sempat diamankan petugas damkar di kantor pemadam kebakaran setempat untuk menghindari amuk warga.
Namun karena kalah jumlah, petugas damkar kewalahan hingga nyawa pelaku tidak dapat diselamatkan.
Pelaku tewas akibat luka pukulan benda tumpul dan senjata tajam di sekujur tubuhnya. Korban itu Atma Widyo Pratama.
Ini diselidiki oleh Polsek Bantar Gebang dengan meminta keterangan dari sejumlah saksi dan menyita barang bukti.
Dari hasil visum bahwa menyatakan bahwa pelaku meninggal karena ada luka memar di beberapa tubuhnya, kemudian ada luka di kepalanya.
Intinya bukan senjata tajam sih kalau sekilas kami melihatnya seperti itu.
Kemudian kita bawa ke rumah sakit untuk melakukan visum.
Dalam kasus ini kami sedang mengembangkan untuk meminta keterangan saksi-saksi dan korban.
Kalau memang nanti diperlukan ataupun untuk penyidikan lebih lanjut sudah kami siapkan.